Terima kasih Anda masih bersama kami di kanal Pemilu Terpercaya. Pidato politik Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang mengkritik kebijakan pemerintah hari ini menarik perhatian publik mulai soal persoalan ekonomi yang disebut semakin sulit.
Pengelolaan pemerintah yang tak maksimal hingga berdampak pada kepercayaan publik.
Serta juga soal keterkaitan isu penundaan pemilu dan juga sistem proporsional tertutup.
Bagaimana kemudian Demokrat menjelaskan kritik keras ini dan apa pesannya?
Dan bagaimana pula partai berkuasa juga menanggapinya?
Untuk bahasnya sudah bersama kami dua narasumber yang hadir langsung di studio. Pertama
Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon. Bang Jansen, terima kasih.
Selamat malam, Bram. Selamat malam Seluruh penonton CNN. Sehat ya, Bang? Baik.
Yang kedua adalah politikus PDI Perjuangan Rifki Nizami Karsayuda. Bang Rifki, terima kasih sudah hadir.
Terima kasih.
Sehat, Abang? Sehat.
Sehat ya, alhamdulillah Bang Jansen, Bang Rifki sehat dalam diskusi kita.
Dan sebelum kita memulai, kita akan mendengarkan kembali pidato dari Ketua Umum Partai Demokrat AHY.
Tentang ekonomi yang disebut.
Semakin sulit untuk kemudian menyegarkan lagi ingatan kita. Kita lihat berikut ini.
Persoalan ekonomi kita semakin rumit karena keuangan negara tidak dikelola dengan baik.
Anggaran terlalu banyak digunakan untuk membiayai proyek-proyek mercusuar.
Yang tidak banyak berdampak pada kehidupan wong cilik.
Tidak banyak berdampak.
Kepada saudara-saudara kita yang terkategori miskin dan kurang mampu.
Oke, ini menarik, kemudian paling tidak ada bahasa ekonomi semakin sulit dan penyebutan wong cilik nih, Bang Jansen. Apa
Apa yang kemudian pesan yang ingin disampaikan?
Kritiknya memang seperti itukah kondisi hari ini?
Jadi sebenarnya ya ada cukup banyak sebenarnya kalau kita lihat pidato ini ya.
Isu yang disampaikan oleh Mas Ahaye.
Jadi untuk memulai diskusi ini saya ingin membaginya begitu.
Jadi ada isu yang mungkin bisa kita perdebatkan.
Misalnya soal utang ya dikaitkan dengan PDB bolehlah.
Kemudian soal infrastruktur bolehlah.
Karena ini kan soal mazhab, mazhab pembangunan begitu.
Tetapi ada tiga hal menurut saya ya.
Yang ini memang harus segera kita tangani.
Baik kita pihak yang sedang mengelola kekuasaan.
Maupun kita oposisi begitu.
Apa tuh tiga itu?
Yang pertama itu kalau disampaikan Mas Ahaye itu.
Itu soal harga pupuk untuk petani mahal dan langka.
Sudah mahal dan langka begitu.
Jadi kalau kita ya, kita bertiga nih.
Tidak terkait langsung dengan ini.
Karena kita tidak petani begitu.
Tetapi yang petani langsung.
Ini sedang mengalami.
Jadi sudahlah pupuk itu mahal dan langka.
Jadi ini harus segera ya.
Tapi artinya begini.
Banyak sekali kemudian yang akhirnya memberatkan.
menguratkan masyarakat kecil
Dan juga penyebutan wong cilik tadi.
Persis, ini kan bagian dari wong cilik.
Itu makanya saya ingin menunjukkan begitu.
Pak Jokowi pun kemarin ternyata.
Saya cek ya sesudah pidato itu.
Diburu soal ini.
Jokowi diteriaki petani soal pupuk mahal.
Pak Jokowi mengatakan.
Saya sudah tahu ini dari CNN.
Ini tempat diskusinya.
Maret lalu di Blora.
Jadi kalau kita begitu ya.
Tidak merasakan ini.
Jadi salah satu politisi mungkin di Indonesia ini.
Yang paling sering muter Indonesia hari ini.
Kalau kita lihat media sosialnya terlihat.
Itu Mas Ahaye.
Jadi hampir tiap bulan beliau muter.
Makanya pidato kemarin itu murni.
Atas dasar pertemuan beliau dengan orang di Sulawesi Tengah.
Terakhir kemarin di Mamuju.
Jadi soal pupuk ini ya.
Karena orang sini sudah berteriak ke Pak Jokowi.
Begitu. Ini nggak perlu kita perdebatkan.
Yang kedua tuh saya cek.
Ya, itu soal.
Ini penting ini Bram ya.
Nelayan sekarang kesulitan berlayar.
Oke, saya mengingat bahwa disebutkan harga itu kemudian berdampak karena BBM yang naik.
itu salah satu poin yang kemudian disampaikan mas aha
Kita nanti masuk ke situ.
Jadi kita bukan nelayan.
Tidak merasakan dampaknya kan begitu dia.
Tapi mereka di bawah sana.
Ya, nelayan-nelayan itu.
Laporan ke Mas AHY.
Ini solar sekarang susah di bawah.
Solar subsidinya ini tadi.
Untuk nelayan ini.
Mari kita cari.
Mungkin SPB untuk nelayan itu harus kita tambah.
Sudah ada SPBU-nya.
Saya cek kemarin ya.
Ini biar jangan hanya dikatakan dari pihak oposisi.
Karena ini penting ini.
Mau oposisi mau berkuasa penting.
Karena gini Bram.
Struktur penduduk kita ini.
Juta itu kaya dan mampu seperti kita ini.
Nggak ada dampak dengan ini.
Juta menengah.
Bottom 40 kalau istilah Pak SBY itu 40.
empat puluh juta di bawah ini
Ini jangankan begitu, ya.
Beli barang-barang yang mewah, handphone baru begitu.
Beli beras saja susah.
Jadi yang kita pikirkan itu.
Jadi saya cek kemarin.
Ah, ini dia.
Cak Imin tanggal 6 Maret.
Belusukan ke Muara Angke ternyata sama.
Jadi kalau ibu Nike Pertamina.
Niken ya, Pertamina melihat ini.
Begitu teman-teman Pertamina.
Tolong ini ditangani solar ini.
Oke, artinya menurut Anda ada disparitas yang jelas.
Kemudian yang di bawah tidak merasa.
Sebelum itu satu lagi.
Karena acara ini penting.
Acaramu ini penting bisa merubah kebijakan.
Yang ketiga tuh.
Jangan dipakai ukuran di Eropa.
Inflasi itu naik di Indonesia ini.
Biasanya dibentuk itu atas dasar kenaikan harga bahan pokok.
Di depan mata ini tinggal hitungan hari.
Kita ini mau Idul Fitri.
Jadi tidak ada lebaran saja.
Tidak ada Idul Fitri.
Barang pokok itu sudah naik.
Apalagi ada Idul Fitri dan Lebaran.
Itu makanya soal tiga ini.
Itu tolong ditangani.
Kalau ini kita sendiri ngerasakan.
Kemudian soal solar untuk nelayan.
Sama soal pupuk itu.
Soal pupuk ini.
Pak Jokowi sendiri sudah diteriaki nih.
Semoga Pak Jokowi menonton ini.
Atau pihak KSP menonton ini.
Ya, karena kebijakan ada di sana.
Ini tolong segera ditangani begitu.
Tapi artinya soal infrastruktur.
Apakah itu juga termasuk?
Salah satu menarik perhatian juga adalah.
Disebut proyek mercusuar.
Yang kemudian tidak ramah rasanya kepada wong cilik.
Kalau ini bisa kita perdebatkan.
Karena ini kan soal masa pembangunan.
Penting tiga tadi sudah tersampaikan dulu.
Singkat saja, Bang.
Kalau ini nggak bisa singkat.
Kan harus segera ditanggapi.
Untuk proyek mercusuar katanya.
Saya belum semua sebenarnya.
Proyek infrastruktur Pak Jokowi ini saya coba begitu.
Tapi ada satu yang sudah saya coba.
Yang dekat rumah saya.
Silahkan nanti dicek.
Saya kan kebetulan tinggal di daerah.
Kelapa Gading.
Di situ ada proyek LRT.
Dari Kelapa Gading menuju Rawamangun.
Saya cek tuh itu 5,3 T anggarannya.
Tapi sepinya nggak tanggung.
Jarak dari Kelapa Gading ya ke Rawamangun itu.
lima puluh satu menit sampai
Kalau naik sepeda motor.
Menit sampai.
Di Kelapa Gading itu ya bukan jalur pekerja gemuk.
Rata-rata model kami ini punya mobil.
Atau masyarakat tinggal di situ.
Nggak ada yang naik.
Kita katakan kemarin.
Inilah yang disebut infrastruktur trap.
Dia dibangun pun.
Sesudah dia berjalan begitu.
Dia nggak bisa membiayai dirinya sendiri. Oke, Bang Jansen, Yang kedua, sedikit.
Soal kereta cepat.
Ini overrun malahan.
Kalau pertama itu pemerintah mengatakan.
Tidak akan pakai APBN.
Mari kita pikirkan bersama nih.
Tiba-tiba di tengah jalan pakai APBN.
Sudah pakai itu overrun.
Kita bisa menjelaskan Aku cek tadi.
Tunggu, tunggu dulu sebelum ke review.
Ada beberapa. Kalau ini mungkin dia bisa jawab.
Bengkak proyek kereta cepat Jakarta Bandung.
Enggak, maksudku aku tidak ingin debat.
Aku ini biasa debat tuh apa namanya itu benturan-benturan kita. Baik.
Ini begitu dia. Ini kan harus kita tangani ini.
Kalau ini nanti berdiri, ya.
Kan pakai APBN kita juga.
Jadi itu dia kalau soal proyek itu tadi.
Ada beberapa poin kemudian disparitas.
Dianggap tidak peduli wong cilik.
Ada proyek mercusuar yang dianggap.
Hanya ada saja tapi tidak berdampak.
Ya, ada kondisi yang memang.
Tidak berdiri sendiri di dalam negeri.
Kelangkaan dan mahalnya harga pupuk.
Pupuk yang paling dibutuhkan petani itu.
Salah satunya adalah pupuk urea.
Saya kebetulan ketua.
Himpunan Kerukunan Tani Indonesia.
Saya ini anak dan cucu petani.
Kendati saya sudah tidak jadi petani.
Itu dibentuk oleh gas alam.
Gas alam kita itu sangat tergantung selama ini.
Dari impor, terutama dari Rusia.
Karena gas alam Rusia itu harganya sangat murah.
Dibanding gas alam dalam negeri.
PDI Perjuangan sudah lama sekali mengoreksi.
Soal persoalan persoalan kenapa kemudian.
Gas alam di dalam negeri itu langka.
Dan harganya mahal dan kita belum mampu.
Misalnya mengandalkan BUMN seperti PT Perusahaan Gas Negara.
Nah, dan karena itu kemudian konflik Ukraina Rusia.
Itu sedikit banyak mempengaruhi.
Nah, Presiden Jokowi dan kawan kawan di DPR.
Termasuk saya kira kawan kawan Demokrat juga.
Di Komisi 4, di Komisi 6.
Saat ini sedang mengikhtiarkan.
Agar kemudian pabrik-pabrik pupuk kita.
Terutama yang berada di bawah.
Pupuk Indonesia Holding Company, PIHC itu.
Untuk kemudian bisa mendapatkan pasokan pupuk.
Yang cepat, murah, dan terjangkau.
Sampai dengan detik ini ikhtiar itu terus dilakukan.
Tapi kalau kemudian disebutkan tidak peduli wong cilik,
Seperti apa kemudian?
Iya, kalau itu dikorelasikan.
Dengan kemudian kepedulian kepada wong cilik ya.
Ya itu bisa-bisa saja.
Saya dalam beberapa hal sepakat dengan Bang Jansen.
Bahwa ini persoalan kita bersama sebagai sebuah bangsa.
Yang harus kita pikirkan.
Dan apa yang disampaikan oleh Mas AHY.
Saya kira adalah satu kenyataan.
Yang sekarang bukan pemerintah berdiam diri.
Tapi kemudian terus berikhtiar.
Yang kedua, soal kemudian.
Kelangkaan solar bagi nelayan.
Kementerian Koperasi dan UMKM sekarang itu.
Sedang menggalakkan koperasi-koperasi nelayan.
Untuk menjadi penyalur solar non subsidi.
Yang selama ini solar-solar non subsidi.
Itu banyak sekali disalahgunakan.
Oleh beberapa pihak.
Yang kemudian sekarang jalur distribusinya diperbaiki.
Dan itu di banyak tempat jauh lebih baik.
Dibanding masa-masa sebelumnya.
Kemudian seperti yang kemudian disebut oleh Demokrat?
Apa pun kebijakan tentu memiliki celah.
Dan saya kira memang keunggulan teman-teman.
Yang berada di luar pemerintahan adalah dengan cukup mudah.
Untuk melihat beberapa kelemahan.
Dan kelemahan-kelemahan itu tidak harus kemudian.
Menjadi pukulan telak bagi kami.
Bagi kami adalah itu adalah introspeksi.
Yang harus kemudian kita lakukan.
Dalam rangka melakukan perbaikan perbaikan kebijakan.
Oke, artinya kemudian PDIP mengakui begitu. Bahwa.
Sekarang kondisi ekonomi dunia.
Itu tidak sedang baik baik saja, kita harus juga akui.
Misalnya salah satu indikator ekonomi.
Pada saat Pak SBY dulu berkuasa, ekonomi relatif baik.
Sekarang China cuma 6, sekian persen.
Sehingga kemudian kita bisa bertahan.
Dalam pertumbuhan ekonomi yang ada pada sekarang.
Saya kira itu juga hal yang harus kita apresiasi.
Berarti artinya ada faktor eksternal yang berbeda begitu.
Faktor eksternalnya jelas berbeda.
Tantangannya berbeda dan sekali lagi tadi.
Soal mazhab pembangunan.
Kalau saya meminjam bahasa Bang Jansen juga berbeda.
Kita memilih misalnya untuk melakukan akselerasi.
Pembangunan infrastruktur di Indonesia.
Tapi kalau disebut mercusuar begitu. Akselerasi pembangunan infrastruktur
Bagi kami itu akselerasi pembangunan infrastruktur.
Kita ambil contoh jalan tol.
Zaman Pak SBY tidak sampai 300 km.
Di zaman Pak Jokowi lebih dari 2000 sekian kilometer.
Saya dulu lama di Komisi 5 DPR RI.
Dan kawan-kawan Demokrat di Komisi 5 DPR RI.
Itu juga sangat ambisius untuk mendorong.
Berbagai macam proyek-proyek infrastruktur.
Di dapilnya masing-masing.
Dan karena itu saya kira.
Ini kan soal keberpihakan kita.
Pada model pembangunan.
Tapi tepat sasaran pertanyaan.
Ya kalau kita bicara soal tepat sasaran atau tidak.
Infrastruktur itu kan adalah media.
Untuk kemudian menjadi pengungkit ekonomi.
Kalau yang tadi dicontohkan Bang Jansen ada satu dua.
Yang bisa kita perdebatkan juga soal kereta cepat.
Soal LRT dan seterusnya.
Kita juga kan bisa mencontohkan sekarang ini.
Kita sudah bangun puluhan hampir ratusan bendungan di Indonesia.
Yang dulu di zaman Pak SBY.
Nggak nyampe 10 bendungan-bendungan besar yang itu tentu punya implikasi mestinya.
Dengan kemudian swasembada pangan kita.
Dengan kesejahteraan petani kita.
Dan seterusnya. Nah, karena itu.
Sebagai sebuah pidato politik.
Dan sikap politik Partai Demokrat.
Yang disampaikan beliau sebagai ketua.
Dan narasi yang beliau sampaikan.
Menurut pandangan saya.
Sebagian narasinya adalah cukup positif.
Memberikan solusi-solusi kepada kita.
Tapi hal yang lain.
Saya kira juga tidak beranjak pada kondisi yang sesungguhnya.
Bahwa bangsa ini tentu sedang tidak baik-baik saja.
oke poinnya kita dapat
oke bang janssen seperti apa
Dikatakan tidak beranjak.
Tapi kemudian apa yang terjadi faktor eksternal cukup berbeda.
Dengan apa yang terjadi zaman Pak SBY, Bang Jansen?
Iya, kalau soal eksternal itu.
Setiap pemerintahan itu sebenarnya punya.
Seperti Pak SBY 2004 tuh.
Baru sebentar menjabat tiba-tiba datang tsunami.
Terorisme itu masih sangat tinggi itu.
Jadi boleh dikatakan 2004 tuh Pak SBY bisa menang dari Ibu Mega tuh.
Kalau di Amerika disebut sebagai law and order.
Ada cukup banyak calon presiden di Amerika.
Yang terpilih kemudian jadi presiden.
Karena bawa tema hukum dan ketertiban begitu.
Terorisme banyak sekali, tinggi sekali begitu.
Tiba-tiba Pak SBY muncul begitu.
Ini yang mungkin bisa buat kita tertib.
Buat aman begitu.
Jadi kalau soal problem eksternal banyak.
Minyak dunia tuh.
Saya kemarin juga debat di sini juga, ya kan?
Di zaman Pak SBY itu bisa sampai 120 tuh per barel.
Kalau sekarang ini paling tinggi kemarin 60.
Bahkan sekarang mungkin ini di bawah 40 nih sekarang.
Jadi artinya itu yang saya katakan tadi.
Ada beberapa isu ya yang harus kita selesaikan ini.
Karena ini terkait warga negara kita langsung gitu.
Saya tadi cukup senang Rifki mengatakan.
Misalnya soal problem pupuk tuh.
Memang ada problem.
Itu makanya mari kita segera kita tangani begitu.
Kalau kemudian kita katakan.
Pak Jokowi juga mengatakan di sini.
Ada perang Rusia itu makanya pupuk kita jadi nggak ada, Bu.
Mereka katakan ke petani.
Terus itu, apa itu solusi kan gitu dia.
Jadi mari kita cari solusinya.
Soal pupuk ini juga mungkin karena subsidi ya.
Problem subsidi ini memang ada banyak.
Termasuk soal penyaluran.
Sawit misalnya, saya ini kebetulan.
Anak dari Sumatera cukup banyak sawit.
Sawit itu kan nggak boleh menerima subsidi.
Jangan-jangan ada juga masuk ke sana.
Sekali lagi ya, jangan-jangan ya.
Berarti solusinya tidak tepat sasaran menurut Anda?
Itu makanya saya katakan jangan-jangan.
Itu makanya ini kan pupuk subsidi ini kan untuk petani non sawit.
Kita anggaplah begitu ya.
Ini harus kita bereskan nih.
Kemudian soal solar, soal minyak.
Ini harusnya nggak ada problem.
Anggaplah kalau soal pupuk tadi itu.
Ya, karena gas apa semua segala macam itu oke lah.
Ini kalau soal minyak ini kan murah nih.
Kenapa kok nelayan problem?
Apakah memang stoknya tidak ada?
Atau stoknya ada, nggak bisa disalurkan.
Itu yang saya katakan tadi.
Jangan-jangan solusinya ya.
SPBU untuk nelayan itu kita tambah. Kan gitu.
Bang, ini terkait infrastruktur.
Tadi sudah dijawab begitu.
Katanya memang ini progres, apalagi teman-teman Komisi 5.
Termasuk teman teman dari Demokrat juga sebenarnya menyetujui.
Semangat juga kata Bang Rifki tadi.
Kita semangat itu kita katakan tadi itu.
Ada proyek mercusuar yang nggak ada dampaknya.
Saya kasih contoh lah LRT Kelapa Gading.
Sekian T, kereta cepat.
Mungkin kita beda mazhab.
Kalau buat kami Demokrat atau saya pribadi.
Nggak ada guna tuh kereta cepat itu sampai hampir 117 T itu. Itu.
Jadi sering saya katakan, di Twitter kan saya aktif.
Saya harus katakan Hambalang itu korupsi.
Ini untuk yang di luar sana juga dengar.
Dikumpulkan pun seluruh ya.
Proyek yang katanya korup di zaman Pak SBY itu.
Mungkin nggak bisa mengalahkan satu LRT yang 5,3 T tadi.
Atau proyek kereta api cepat ini begitu.
Jadi diskusinya bukan soal itu.
Ini negara kita, pakai uang APBN kita.
Mari sama-sama kita pikirkan.
Soal apa namanya itu yang tidak ada dampak itu.
Kita beritahukan lah.
Oke, kita sudah menangkap poinnya.
Jadi ini bukan soal mau cari salah lain segala macam.
Saya nggak tahu kalau nanti pemerintahan ini selesai.
Apa semakin banyak ini?
Saya juga kaget.
Kejaksaan Agung usut dugaan korupsi proyek tol Jakarta Cikampek 13T.
Saya agak kaget kemarin baca.
Loh, ada yang diusut ternyata begitu.
Saya pikir proyek-proyek ini nggak ada yang diusut.
Ternyata ini Jakarta Cikampek.
Oke, dan selain soal itu kita juga menggarisbawahi.
Meng-highlight juga soal bagaimana kemudian ada keterkaitan.
Begitu kemarin Mas Haye mengatakan ada keterkaitan soal.
Bagaimana hari ini ada sistem pemilu yang tertutup.
Ini kemudian dikaitkan dengan tiga periode.
Apakah itu saling berkaitan menurut perspektif Demokrat?
Gini, kalau soal tiga periode ini ya.
Aku coba kasih waktu 2 menit sedikit ya.
Jadi ini mungkin ya kalah film Game of Thrones.
Atau apa tuh film yang berjilid-jilid?
Di tempat ini juga nanti silakan dibuka.
Pertama kali saya debat di tempat ini soal penundaan pemilu ya.
Itu alasannya soal COVID.
Ganti bulan datang Bahlil soal investasi.
Di sini juga.
Habis itu datang Pak Luhut soal big data.
Ini soal penundaan nih. Oke.
Habis itu datang Pak Jular perang Ukraina.
Tapi artinya menurut Demokrat itu saling berkaitan.
Habis Pak Zulhas datang Pak Airlangga.
Karena beliau ada pertemuan, masyarakat yang minta.
tapi kaitannya dengan sistem pemilu tertutup
Saya kemarin di sini datang ketua MPR.
Ya kalau itu masih agak benar lah, agak pas lah.
Tapi ketua DPD pakai dekret katanya.
Tiba-tiba sekarang saya kemarin diskusi lagi.
Itu sekuens ke-7 apa ke-8 tuh berarti serinya itu.
Karena putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Jadi bagaimana kemudian kita ya melihat persoalan ini?
Kaitannya apa begitu, Bang?
Kemudian ada kecurigaan saling berkaitan begitu?
Apakah di masa Pak SB ada soal tiga periode ini?
Ada, pernah dimunculkan.
Oke, kaitannya apa menurut Demokrat?
Sekali waktu itu Pak SBY mengatakan saya tidak mau.
Karena penerima manfaat kalau itu diperpanjang kan Pak SBY.
Kaitannya apa kemudian?
anda belum menjawab pertanyaan saya
Kita harus lihat dong.
Kok banyak sekali nih sekuensinya ini.
Kalau menurut saya.
Yang harus kita lihat ini.
Adalah siapa penerima manfaat.
Kalau ada penundaan pemilu.
Atau ada perpanjangan masa jabatan presiden.
Saya harus katakan Pak Jokowi.
Itu makanya di banyak diskusi saya katakan.
Kalau menteri bapak itu ngomong-ngomong itu lagi dulu tuh.
Bapak punya prerogatif.
Kalau Bapak mengatakan ini kemudian mendorong saya ke jurang nih.
Oke, artinya menurut Anda Pak Jokowi,
PDIP ini termasuk dalam yang mengiyakan.
Kalau PDIP itu tweet saya kemarin terakhir ya.
Di luar publik mengatakan.
Hubungan Ibu Mega Pak SBY ini ya.
Kami PDIP dan Demokrat, Ibu Mega Pak SB itu sama.
Tidak boleh ada penundaan pemilu.
Termasuk perpanjangan masa jabatan.
Pemilu reguler kita ini sudah sangat tepat.
Jangan kemudian kita buat huru hara republik ini begitu.
Karena soal nafsu berkuasa.
Ingin memperpanjang masa jabatan.
Kalau itu sama.
Kita minta komentar singkat saja.
Ya, PDI Perjuangan.
Sejak awal Ibu Ketua Umum menegaskan.
Adalah partai ideologis.
Partai yang taat pada konstitusi.
Konstitusi bagi kita adalah platform dalam politik.
Dan konstitusi menegaskan bahwa.
Pemilihan umum diselenggarakan 5 tahun sekali.
Dan secara reguler tentu jatuh tahun 2020.
Seluruh struktur partai.
Kemudian kami yang berada di legislatif.
Memiliki platform yang sama.
Dan karena itu.
Kita sangat serius untuk memastikan.
Tahapan-tahapan pemilu itu berjalan.
Agar pada tahun 2020.
Itu bisa kita laksanakan pemilu.
Sebagaimana yang sudah kita sepakati.
Ketika dikaitkan dengan sistem proporsional tertutup yang dipilih PDIP.
Itu dua hal yang berbeda.
Saya ingin katakan sebelum saya berangkat ke studio ini.
Tadi kami masih melaksanakan rapat dengan seluruh penyelenggara pemilu.
Dan pemerintah, Menteri Dalam Negeri di Komisi 2 DPR RI.
Kami membicarakan bagaimana posisi KPU.
Dalam rangka menghadapi upaya hukum banding.
Terhadap putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Dalam konteks perdata.
Dan kita semua memberikan dukungan kepada KPU.
Termasuk memberikan masukan masukan.
Agar kemudian KPU.
Bisa membalikan putusan.
Bukan menolak ya.
Putusan Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Oke, kalau Bang Jansen kemudian mengatakan ini rentetan.
Yang secara kebetulan terjadi.
Jangan tanyakan ke PDI Perjuangan.
Karena bukan PDI Perjuangan yang melakukan itu.
Tadi Bang Jansen menyebutkan.
Kok aktor-aktornya dan itu tidak ada satupun dari PDI Perjuangan.
Bram yang memaksa maksa ini ke PDI Perjuangan.
Kalau itu sama nilai kami berarti.
Jangan dipaksa-paksa lah ke PDI.
Disebutkan dalam satu kalimat begitu kan artinya.
Dalam satu kalimat.
Enggak, ini perlu saya klarifikasi.
Bang Jansen tadi menyebutkan aktor aktor.
Terutama teman-teman yang ada di kabinet.
Kabinet kita ini menganut mazhab presidensil.
Konstitusi kita mengatur itu.
Presiden itu berhak kemudian mengangkat para pembantu pembantunya.
Ya pembantu pembantunya kan tidak semua dari PDI Perjuangan.
Dan harus diingat satu persatu.
Tidak ada satupun kader PDI Perjuangan.
termasuk mereka yang ada di dalam
Di kabinet dan kami yang ada di DPR.
Menyuarakan persoalan persoalan yang kita bahas ini.
Soal penundaan pemilu, soal periodisasi apa namanya tiga periode.
Dan seterusnya dan seterusnya.
Kalau terkait dengan sikap politik kami.
Itu lebih pada sebuah keyakinan kami.
Bahwa partai politik adalah partai kader.
Di mana partai politik itu tempat untuk kita menggodok ideologisasi.
Dan tentu orang yang paling layak ditempatkan di lembaga legislatif.
Adalah orang yang betul-betul diketahui oleh partai politik.
Di sisi yang lain.
Liberalisasi pemilu kita.
Politik uang semakin menjadi-jadi.
Yang kemudian membuat banyak sekali orang yang tanpa ideologi masuk ke dalam parlemen.
Yang itu kemudian memberangus pelan pelan ideologi partai partai politik.
Bagi PDI Perjuangan, terapi bagi persoalan persoalan ini.
Adalah dengan kita menerapkan sistem proporsional tertutup.
Kita konsisten mengajukan ini mulai tahun 2012 dalam RUU Pemilu.
Lalu tahun 2007.
Nah sekarang PDI Perjuangan itu bukan pada pihak yang menentukan.
Karena bolanya bergulir di Mahkamah Konstitusi.
Ya biarlah Mahkamah Konstitusi kemudian memutuskan.
Tapi kemudian ketika ditanya sikap kami, sikap partai, kami menjelaskan itu.
Dan dalam hari ulang tahun partai ke-50 Ibu Ketua Umum menjelaskan rasionalisasi.
Kenapa kami memilih hal tersebut?
Jadi saya kira ini soal pilihan.
Jadi kalau Demokrat dan partai-partai lain memilih terbuka ya kita juga nggak marah.
Baik, itu pilihan berbeda mazhab begitu ya. Nggak ada masalah, nggak ada masalah.
ya kita tunggu aja putusan makamah konstitusi
Luruskan sedikit di satu menit aja itu makanya.
Singkat saja, singkat sekali.
Ini terakhir ini, soal penundaan pemilu ya, plus soal perpanjangan masa jabatan presiden.
Demokrat dan PDP sama. Ibu Mega dan Pak SB itu pandangannya sama.
Karena ideolog partai kami berdua kan itu.
oke artinya sama gitu ya
Kami berbeda sekarang itu ya.
Itu soal sistem terbuka dan atau tertutup.
Kalau soal itu karena sekarang sedang diperiksa di MK.
Dan syukur-syukur besok CNN mau live begitu.
Karena kalau saya jelaskan di sini keterangan saya selaku pihak terkait itu kan susah.
oke singkat saja
Saya besok akan sidang soal ini.
9.30. Sidang soal ini. Kita lihat besok. Saya
Sudah siapkan kenapa kok terbuka lebih bagus dari tertutup.
Karena dalam sistem pengelolaan negara.
Apa pun yang berbau terbuka itu pasti lebih bagus dari yang tertutup.
Kita akan bahas besok tentunya setelah sidangnya. Oke.
Terima kasih Bang Refli.
Kalau Bang Jansen besok diliput.
Ya PDI harus diminta juga biar.
Kita akan minta tanggapan.
oke terima kasih bang rifqi
politikus di perjuangan
Bang Jansen.
Wasekjen Partai.
terima kasih bang jansen